Ya Allah, bagaimana kalau Purbaya tahu guru sudah meninggal?
Maafkan aku, Purbaya.
Selama ini aku tidak tega mengatakan yang sebenarnya.
Euleuh, euleuh, ternyata teh Aden Purbaya sama Nyimas Rara Santang.
Kirain paman teh siapa?
Ya, kalau bukan Aden teh.
Kalau kau tidak percaya, periksa jasad istrimu.
Jantungnya telah kembali.
Akhirnya kau hidup kembali, Pertiwi.
Aku sudah lama menantikanmu.
Kang Mas sudah lama menunggu kamu, Pertiwi.
Kenapa dia tidak bergerak?
Dia telah hidup kembali.
Kau masih harus mengisinya dengan roh.
Dari tidur panjangnya.
Aku akan mengambilnya bagaimanapun caranya.
Roh seorang putri.
Nimas Rara Santang.
Purbaya, sebentar lagi kita akan sampai.
Antarkan aku pulang. Aku kan.
Masih ingin membantu Kak Rara.
Perjalanan kakak itu sangat berbahaya.
Kakak tidak mau kamu celaka.
Bidadari, kita harus mendarat.
Argaliwung sudah di depan mata.

Aku masih hidup, Ayah.
Tapi badanku seperti lumpuh ya.
cepat kak lala
Cepat, Kara.
Rafa.
Aku sudah tidak sabar.
Ingin bertemu dengan ibu, Kak.
Bagaimana kalau Purbaya tahu guru sudah meninggal?
Maafkan aku, Purbaya.
Selama ini, aku tidak tega mengatakan yang sebenarnya.
Ternyata teh Aden Purbaya.
Sama Nyimas Rara Santang.
Paman teh siapa?
Kalau bukan Aden teh paman mau beli.
Aden teh sudah sehat, sudah sembuh.
Terima kasih Nimas.
Kebetulan ketemu paman di sini.
Aku titip Purbaya ya.
Aku harus pergi ke Gunung Cangkup.
Untuk mencari Raka Walang Sungsang.
Sesuai pesan Ibunda.
Kita menghadap ibu. Ibu, Nyai Guru, Aden teh tidak tahu Nyai Guru. Paman. Kenapa, Paman? Kenapa? Apa yang sebenarnya terjadi, Paman?
Katakan, Paman.
Nyai Guru teh sudah meninggal dunia, Dek.
Begitulah yang sebenarnya terjadi kepada Guru Purbaya.
Kenapa kakak menyembunyikan ini dariku?
Tidak tega melihat kamu sedih, Purbaya.
Ternyata selama ini kau hanyalah pembohong.
Aduh. Urang.
Tunggu, dengarkan penjelasan kakak.
Aku tidak percaya denganmu.
Tolong aku, Ayah.
Tubuhku benar-benar kesakitan, Ayah.
Aku tidak kuat, Ayah.
Jangan, Ayah, cukup, Ayah.
Jurus yang bersarang di tubuhku ini.
Telah mengobrak-abrik seluruh aliran darahku.
Jadi bagaimana cara mengobati luka dalam Nyai Dewi?
Karena ayah pernah melepaskan jurus Patraikma tingkat ke-6 kepadanya.